Royke, bagaimana perkembangan proses evakuasi hari ini?
Apakah ada korban yang kembali ditemukan?
Ya, selamat sore menjelang malam.
Sampai saat ini korban yang ditemukan sudah sebanyak.
Dan yang meninggal sudah sebanyak 8 orang.
Terakhir tadi yang ditemukan dua orang yang termasuk yang terjepit tadi.
Baik, artinya ada penambahan dua orang yang ditemukan hari ini.
Orang ditemukan dalam keadaan meninggal dunia begitu, Royke. Iya.
Baik, satu korban lagi yang kemudian berhasil dievakuasi, kondisi seperti apa dan dibawa ke mana?
Jadi kedua korban tersebut setelah dievakuasi langsung dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Kotamobagu.
Di Kotamobagu sini. Demikian.
Baik, identitas dari kedua korban apakah bisa disebutkan?
Kalau yang terjepit itu Teddy Mongkodompit dari Desa Pontodon.
Sementara yang satu lagi masih belum di.
Belum diketahui oleh.
Apakah kemudian petugas masih melakukan atau melanjutkan upaya untuk mencari korban?
Diduga ada berapa lagi yang kemudian masih tertimpa longsoran?
Pencarian sampai saat ini oleh tim masih dilakukan, tapi oleh sebagian kecil tim.
Sementara yang lain masih ada melakukan rapat dengan bupati dan deputi dari kebencanaan.
Basarnas.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.